Ya, ya monokola, ya monokola.
Iya, mati.
Keributan yang melibatkan dua kelompok massa ini terjadi di lahan tambang galian tanah.
Desa Kotakan Situbondo, Kamis pagi.
Dua kelompok massa saling klaim memiliki hak atas lahan tambang.
Hingga nyaris baku hantam.
Keributan makin memanas setelah sebuah mobil diadangkan di tengah jalan tambang.
Sehingga menghalangi truk yang akan lewat.
Para sopir truk yang sedang memuat ukuran tanah pun ikut emosi.
Dan menentang pihak yang memblokade jalan.
Keributan akhirnya bisa diredam setelah kepolisian Resor Situbondo turun tangan.
Saling mengklaim antara kedua belah pihak, penambang dengan pemilik tanah.
Maka kita upayakan untuk datang ke Polres menjalani musyawarah.
Agar tidak jadi hal yang tidak diinginkan.
Polisi memastikan operasional tambang sudah legal.
Karena memiliki izin dari kementerian.
Namun kedua pihak diminta menyelesaikan masalah ini di Mapolres Situbondo.
Dengan menunjukkan bukti kepemilikan tanah.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.